JDID memastikan akan menutup usahanya pada 31 Maret 2022.
Layanan belanja online atau e-commerce ini juga mengumumkan melalui websitenya.
Akan menyetop seluruh pesanan per 15 Februari 2022.
Perusahaan akan memberikan waktu bagi para mitra dan penjual.
Untuk menyelesaikan transaksinya hingga Maret mendatang.
PHK dilakukan sebagai langkah adaptasi untuk menghadapi tantangan bisnis saat ini.
JDID pertama kali meluncur di Indonesia pada 2015 dengan kategori produk yang cukup beragam.
Mulai dari kebutuhan ibu anak, fashion, produk elektronik, dan lainnya.
Respons masyarakat terhadap JDID cukup baik pada tahun pertama.
Selain layanan belanja online, e-commerce tersebut juga menyediakan jasa pengiriman.
Yang menjangkau sedikitnya 365 lokasi di Indonesia.
Namun sayang, cabang logistik ini harus tutup toko pada 22 Januari 2022.
JDID merupakan perusahaan patungan e-commerce dari Tiongkok, JD.com, dan Provident Capital.
Pada Desember 2022 lalu, JDID juga melakukan pemutusan hubungan kerja terhadap karyawannya.
Sebesar 30% atau sebanyak 200 karyawannya.
Pemutusan hubungan kerja ini dilakukan JDID dengan alasan untuk dapat menghadapi tantangan bisnis.
Yang saat ini terjadi.
Nasib kurang beruntung tak hanya dialami oleh JDID sendiri.
Sejumlah e-commerce yang digadang-gadang memiliki masa depan cerah di tengah jalan terpaksa menyerah.
Tak dipungkiri persaingan bisnis layanan belanja online kian ketat.
Munculnya pemain-pemain baru menjadikan persaingan semakin kompetitif.